Minta doa sama Allah, minta tolong sama Allah. Itu Mira. Jangan lupa kalau ada apa-apa kasih tahu Papa.
Iya, Pak. Makasih banyak ya, Pak. Kalau gitu aku mau nyari es batu dulu. Permisi, Pak. Santai, bro.
Per, si Andi sakit, kita nggak jengukin nih. Alah, macam kita orang bener aja pakai saling.
Pak Andi, tolong Bapak jangan bergerak dulu ya, Pak ya. Karena saat ini Bapak
Sedang mengalami gejala batu ginjal yang sangat parah, Pak.
Batu ginjal? Tapi dok, selama ini saya nggak pernah ngalamin gejala-gejalanya, dok. Iya.
Dan ini memang sangat aneh. Seharusnya Bapak bisa merasakan gejalanya terlebih
Dahulu. Bahkan ketika batu ginjal itu masih kecil.
Batu ginjal ini besar, Dok. Kemungkinannya sangat besar. Dan ini harus segera dioperasi.
Bu, Mas Andi masuk rumah.
mas andi bu mas andi masuk rumah sakit dia kena batu ginjal kata dokter dia harus dioperasi
Kenapa bisa sama warna cincin batu kecubung Mas Andi?
Lain kali kalau butuh apa-apa minta tolong. Udah kamu gak usah banyak ngomong. Aku
Sekarang antar aku ke dalam. Cepetan.
Gigiku mati.
Nggak bisa digerakin.
Aku butuh air.
Mira, ada apa?
Kok kelihatannya kamu terburu-buru?
Tadi Mas Andi nyuruh Mira buat nyari es batu.
Sekarang Mira mau nyari es batu.
Katanya dia haus panas gitu, Pak.
Tapi Pak, Mira mau nanya boleh?
Tadi Mira nggak sengaja ngeliat cincin batu kecubungnya Mas Andi.
Itu menyala-nyala, Pak.
Mira, cincin batu kecubung itulah sumber pengasihan.
Ini yang tadinya kamu tidak suka sama Andi.
Jadi terbalik hati kamu.
Gitu ya, Pak.
Terus Mira harus ngelakuin apa, Pak?
Jangan kamu tinggalkan sholat.
Dan terus kamu perbanyak mengaji.
Minta doa sama Allah.
Minta tolong sama Allah.
Kalau ada apa-apa.
Kasih tahu Pak Ustadz.
Makasih banyak ya, Pak.
Kalau gitu aku mau nyari es batu dulu.
Si Andi sakit, kita nggak jengukin nih.
Macam kita orang bener aja pakai saling jenguk.
ini tempatnya pak
siapa yang menang
Pak. Siapa yang menang? Diam.
Pak.
Orang yang empat.
Yang gak ada sertifikat, Pak.
tangkap dia pak
tangkap dia pak
tangkap dia pak
Banget.
Pak, jangan, Pak.
Anda kami tangkap atas tuduhan berjudi.
Mabuk-mabukan yang meresahkan masyarakat.
Termasuk penadahan sertifikat seperti milik Pak Broto dan Pak Rahman.

Ajar.

Aku
Aku
Ini.
Mas Andi.
Mas, jangan tinggalin aku, Mas.
Jangan tinggalin aku, Mas.

Dia sakit, Bu.
San, sabun sama airnya sudah kamu siapkan?
Sudah, Pak Ustadz.
Ayo kita mandikan dulu.
Mbak Mira, Mbak Mira bisa tunggu di luar.
Saya juga nggak tahu.
Mungkin ini akhir ajalnya.
Sakaratul maut yang mengerikan ini.
Taklukkan dulu.